Nilai kerugian yang fantastis dan banyaknya korban dalam kasus penipuan biro perjalanan umroh.
Memunculkan wacana pembentukan tim khusus oleh fraksi PDI Perjuangan.
Namun pembentukan tim khusus ini dikhawatirkan mengganggu proses hukum yang tengah berjalan.
Pada akhir 2017, tak kurang dari 22.000 pengaduan seputar gagal berangkat umroh.
Diterima oleh Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia atau YLKI.
Dari 6 biro perjalanan yang diadukan oleh korban,
Biro Umroh First Travel merupakan agen yang paling banyak dilaporkan.
Bos First Travel Andika Surahman dan Anissa Hasibuan kini telah menjadi terdakwa.
Meski sejumlah saksi telah dihadirkan dalam persidangan,
Kuasa hukum 1.200 calon peserta Umroh First Travel, Rizky Rahmadiansyah,
Juga mengambil langkah dengan mengadu ke fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dan meminta fraksi membentuk panitia atau tim khusus.
Nggak masalah bagi kita, justru ini akan jadi pintu masuk untuk memecah semua masalah gitu loh.
Karena kan travel bermasalah akhirnya sekarang mulai keluar nih.
Ada lagi Abu Tur, nanti apalagi nih yang keluar di 2 bulan, 3 bulan.
Bagaimana kami menginisiasi hadirnya pansus, ya, pansus terkait dengan travel.
Travel gate istilahnya yang bermasalah.
Agar secara paripurna, ini bukan masalah umroh gagal.
Ini masalah jaminan negara terhadap warga negara untuk beribadat menurut agama dan kepercayaannya masing-masing.
ragu akan kinerjakan
Akan kinerja pansus yang selama ini dibentuk DPR.
Ketua Presidium Perhimpunan Masyarakat Madani Prima, Syaroni.
Tidak setuju dengan ide pembentukan tim tersebut.
Tim dikhawatirkan dapat menghambat proses hukum yang sedang berlangsung.
Sementara Ketua Himpunan Penyelenggara Umroh dan Haji atau HIMPUH, Baluki Ahmad berpendapat.
Regulator seharusnya bisa mengantisipasi agar kejadian seperti ini tidak berulang.
Penyelenggara yang lain, ya, termasuk Abu Tur.
Travel First Travel Abutur sudah begitu ramai meningkat. Juga SBL.
Nah, mestinya itu pemerintah segera tidak.
Tidak lamban, tidak terpengangah hanya dengan First Travel saja.
Penipuan oleh biro perjalanan umroh belakangan memang kerap terjadi.
Bagi para korban, sanksi penutupan biro perjalanan bukanlah solusi.
Mereka berharap masih bisa berangkat ke Tanah Suci atau menerima kembali uang yang telah mereka bayarkan.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia. Setelah.
penyelenggara haji dan umroh republik indonesia
Akan membentuk panitia khusus untuk mengungkap tuntas persoalan yang terkait kepentingan umat ini. Kami akan mengulas.
Fraksi PDI Perjuangan. Selamat malam Ibu Diah, terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Tauhid Hamdi.
Dan dari luar studio bergabung bersama kami juga.
Sodik Mujahid yang merupakan Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI dari fraksi Partai Gerindra.
Selamat malam Pak Sodik.
Selamat malam Bang Indra, Bu Diah, dan Pak Tauhid Hamdi.
Baik, saya akan mulai dari Bu Diah ya, karena kemarin kita mendengarkan pernyataan yang begitu berapi-api.
Dari rekan Ibu Diah ya, di situ ada Pak Arteria Dahlan yang dulunya pernah di Komisi 8 dan kemudian pindah ke Komisi 3 ya.
Tapi kemudian bagaimana PDIP menginisiasi akan bentuk pansus.
Seperlu itukah Bu pansus, Bu?
Menurut saya wajar berapi-api.
Karena memang situasinya saya juga ada di situ, emosional.
Itu ketika menemui para Jamaah. korban.
Karena kan kita sangat manusiawi sekali kan kita tersentuh lah.
Ada buruh cuci nabung.
Ada yang pensiunan.
Itu karena dia agen, uang pensiunnya 4 juta, 1 juta dipakai untuk nyicil uang penggantian.
Orang udah tua-tua, ada yang udah datang ke bandara nggak jadi berangkat.
Itu beberapa kali tidak jadi berangkat.
Otomatis kita memang wajar kalau kita kemudian sebagai anggota DPR.
Waktu itu ada beberapa, ada dua usulan.
Yang pertama, para korban ini, agen-agen ini, Bu, coba bikin tim gabungan pencari fakta.
Yang mungkin bisa diusulkan ke pemerintah.
Nah, ini kita tampung.
Yang kedua, ada lemparan juga dari Mas Terry tentang Arteria Dahlan tentang pansus.
Nah, ini mungkin upaya.
Kalau TGPF dari para korban yang datang menemui.
Memang sengaja menemui fraksi PDIP saja waktu itu?
Memang sengaja menemui fraksi PDIP dan saya terima memang.
Lalu kemudian kalau yang soal pansus dari para jamaah juga atau inisiasi yang disampaikan?
Bang Arteria Dahlan karena menurut saya mungkin dia format yang terpikir mekanisme yang ada di DPR.
Nah, itu kemudian kita endap.
Karena kalau TGPF bukan ranah DPR.

Itu bisa jadi ranah di pemerintah ya kan.
Lalu kita diskusikan gitu.
Tapi kalau emang kalau menurut Anda pansus ini bagaimana?
Sejauh itukah perlu ada pansus?
Ataukah cukup memanggil melalui RDP Komisi 8 dengan Kementerian Agama?
Kita akhirnya di fraksi memang berdiskusi.
Karena bagaimanapun kemudian ini masuk ke dalam satu mekanisme politik.
Di Komisi 8 sendiri kita bikin panja dan memang lagi on progress sifatnya.
Sudah ada PMA nomor.
Kemarin rapat dengan Kementerian Agama tuh saya tekankan.
Itu sudah ada panja ya?
sudah ada panja
Sudah ada panja.
Pak Punten, ini kita membahas PMA ini kan bicara next.
Tapi kasus hari ini bagaimana, Pak?
Karena ini kan korban ini tambah hari tambah banyak.
Dan uangnya juga besar.
PMA itu Peraturan Menteri Agama itu memang isinya lebih pada pencegahan di lain kesempatan.
Agar tidak terulang seperti ini.
Membangun sistem pengawasan ke depan.
Karena kemudian disadari betapa lemahnya sistem pengawasan sekarang ini.
Bahkan tidak ada, kita inginnya memang ada audit misalnya.
Audit rutin untuk travel.
Kuota yang juga menaruh deposit misalnya.
Sehingga terukurlah rasionalisasi bisnis travel umroh ini.
Itu next ya.
Yang untuk sekarang harus.
Untuk sekarang ini memang saya waktu itu bilang ke Bapak Menteri Agama, Pak, ini kan.
Kasus-kasus ini sedang berjalan di kepolisian.
Ada kejaksaan dan lain-lain.
Makanya kemudian ini yang juga menjadi pembahasan di Komisi 3 kemarin itu.
Nah, kita minta supaya pemerintah khususnya Kementerian Agama ini di luar mungkin porsi kejaksaan dan kepolisian ikut terus mengawal kasus ini.
Karena kita berharap satu aja lah catatan.
Orang-orang ini kan masih ingin berangkat umroh.
Orang-orang ini tertipu, tapi masih keinginan ibadahnya itu tidak putus.
Nah, ini.
Ya, soal penipuan mau beli barang tertentu, kalau misalnya sudah tahu itu ada penipuan maka nggak jadi beli.
Nggak pingin beli lagi barang itu begitu ya maksudnya.
Tapi kalau umroh itu mereka mengeluarkan uang walaupun ada kasus penipuan, yang penting bagaimana solusinya bukan diganti uangnya tapi tetap berangkat.
Jadi pertama itu.
Kayak di beberapa jemaah kemarin.
Mbak, mungkin 1 sampai.
5 juta kita masih mau lah kalau bayar lagi.
Oh, bahkan begitu ya?
Nah, kita nih bisa nggak sih, ada nggak uang yang tersisa gitu.
Ada nggak uang yang masih bisa dikembalikan kepada jemaah?
Makanya kemudian fokus of interestnya adalah bagaimana mengawal investigasi di ranah kepolisian dan peradilan. Gitu.
Oke, dan di situ posisi pansus menjadi bisa lebih leluasa ya?
Tapi poinnya itu gitu.
Oh, poinnya itu.
Oke, kita dengarkan lagi pernyataan dari Arteria Dahlan yang berbicara PDIP akan menginisiasi pansus terkait dengan pengungkapan kasus travel umrah berbiaya murah yang melakukan sejumlah penipuan ini.
Kami ingin mengawal ini semua.
Ya, secara serius.
Secara serius saya katakan.
Tidak hanya datang ke sini ngomong sama Pak Menteri.
Kita akan duduk semua.
Kita akan dudukan satu persatu.
Bagaimana besok kita akan ke Komisi 3 DPR RI.
Untuk memastikan penegakan hukum harus yang berrestoratif justice.
Bagaimana kami menginisiasi hadirnya pansus.
Ya, pansus terkait dengan travel.
Travel gate istilahnya yang bermasalah.
Agar secara paripurna, ini bukan masalah umroh gagal.
Ini masalah jaminan negara terhadap warga negara untuk beribadat menurut agama dan kepercayaannya masing-masing.
Dari Partai Gerindra.
Seperti apa Pak Sodik Anda melihat, terutama juga dari Komisi 8 juga,
Tentang usulan pansus terhadap persoalan ini?
Ya, kita menghargai semangat teman-teman dari fraksi PDIP.
Ya, Pak Arteria, kemudian Bu Diah.
Tapi memang saya melihat bahwa ini suasana sudah sangat mendesak.
Pembentukan pansus dulu itu perlu waktu yang cukup panjang.
Karena pansus harus paripurna.
Ada persidangan-persidangan, ya kan.
Sekali lagi kami mendukung dan sangat menghargai.
Tapi di lapangan perlu solusi segera.
Karena itulah maka pertimbangan kami lebih baik kita usulkan langsung kepada pemerintah.
Segera dengan SK Presiden bentuk Satgas.
Penanggulangan dan penyelesaian.
Jadi saya ajak Bu Dia, Bang Arteria.
Kita langsung saja ke Presiden bentuk panja, bentuk satgas.
Untuk segera menyelesaikan hal itu.
Ada tiga perkara yang harus diselesaikan.
Satu adalah penyelesaian korban-korban ini.
Agar mereka bisa berangkat umroh.
Atau uangnya kembali.
Yang kedua adalah pengawasan yang lebih proaktif. Ya.
Yang selama ini kurang dilaksanakan dengan baik oleh Kementerian Agama.
Jika ditemukan ada travel menjual dengan harga yang murah, langsung panggil.
Jika ada travel menjual dengan pola Ponzi atau piramid, langsung panggil.
Jika ada travel yang jamaahnya eksklusif, ribuan.
Jauh di atas rata-rata, langsung panggil.
Jika di bandara menemukan jamaah tertunda, cek travelnya langsung panggil.
Inilah yang kita harapkan kerja dari Satgas itu.
Yang ketiga adalah proses yang saya katakan dengan sosialisasi atau edukasi.
Sosialisasi ini travel bermasalah, ini travel yang bagus, ini yang setengah bagus.
Yang kedua adalah edukasi.
Kemarin saya mendengar dari TV ada seorang guru dari Makassar.
Ya, dari Makassar. Dia mengatakan bahwa ditawari 14 juta.
Dia mengatakan bahwa 4 juta itu dia tahu bahwa itu murah.
Tapi dia diyakinkan bahwa sudah banyak yang berangkat.
Ini bagian dari proses edukasi.
Bahwa dengan sistem piramida, sistem Ponzi atau sistem LMM itu Kejadian. MLM.
Seperempat berangkat jamaah, tapi 3/4-nya itu jadi korban.
Inilah yang saya harapkan dengan Satgas.
Segera bekerja tanpa melalui proses persidangan dari pansus.
Tapi sekali lagi kami sangat menghargai semangat teman-teman dari fraksi PDIP untuk diawali dengan bentuk pansus.
Tapi saya melihat Pak, langsung saja.
Bentuk satuan kerja penanganan dan penyelesaian.
Jadi kalau menurut Pak Sodik justru kalau melalui mekanisme.
Pansus untuk memberikan solusi kepada jamaah yang sekarang menjadi korban penipuan itu justru akan menjadi lebih panjang.
Kalau pendapat Anda sendiri seperti apa Pak Tauhid Hamdi?
Jadi Tidak perlu pansus ini?
Ya, menurut saya tidak perlu pansus.
Tapi semangat dari teman-teman dari anggota Dewan di PDIP sangat bersemangat untuk menyelesaikan permasalahan yang ada.
Jadi pansus tidak perlu kalau menurut saya karena itu akan memakan waktu yang lama.
Sedangkan ini masyarakat di bawah sudah banyak yang jadi korban.
Sudah banyak yang jadi korban sehingga pemerintah saat ini juga sudah mengeluarkan PMA nomor 8 2008 untuk mencegah.
peraturan menteri agama ini ya
Peraturan Menteri Agama nomor 8 tahun 2018 ini untuk mencegah travel-travel yang akan melakukan sistem yang tadi kita bicarakan.
Ponzi, MLM, kemudian investasi.
Ini yang jadi persoalan.
Secara nasional penyelenggaraan umroh.
Padahal banyak travel-travel yang bagus ya, yang tidak melakukan hal yang demikian.
Sehingga kita bersama-sama harus menyelesaikan dari asosiasi, dari Kemenag dan dari DPR tentu untuk bagaimana masyarakat ini bisa berangkat umroh dengan pasti.
Dengan jelas ya, harganya tidak dimanipulatif.
Untuk harga murah kemudian tidak berangkat itu kan dimanipulatif ya harganya.
Ini sangat miris sekali.
Sebagai kita Asosiasi Muslim Penyelenggara Umroh Haji Ampuri.
Kita bertindak tegas terhadap penyelenggara yang melakukan hal-hal yang di luar dari PMA yang ditetapkan oleh pemerintah.
Begitu ada yang bermasalah di Malaysia, asosiasi terbangkanlah suaranya meneliti kejadian tersebut.
Sehingga asosiasi berperan di sini.
Ikut berperan juga.
Jadi Ampuri itu.
ikut dalam pengawasan ini
Ya, Ampuri itu sekarang di PMA dilibatkan.
Asosiasi dilibatkan untuk.
Dalam rangka pengawasan.
Ya, sehingga ada masalah-masalah yang terjadi di lapangan yang paling cepat tahu itu asosiasi.
Ini travel ini visanya masalah, hotelnya tidak ada.
Bisa sampai detail ya?
Secara mendetail.
Dan setelah itu asosiasi akan melakukan apa?
Akan melakukan tindakan.
Laporan saja atau tindakan?
Tindakan kita kalau itu dari anggota kita, kita akan panggil yang providernya.
Pulangkan itu jemaah kalau ada tidak ada tiketnya.
Kita akan bertanggung jawab.
provider maksudnya travelnya
Provider itu yang mengeluarkan visa umrohnya itu.
Kalau dia di Saudi Arabia tidak hotelnya tidak ini.
Asosiasi juga akan bertindak tegas terhadap penyelenggaraan.
Kita sudah mencabut atau mengambil mencabut izin anggota asosiasi itu sebelum Kemenag mencabut.
Dari ada travel dari Bandung yang melakukan hal yang seperti itu.
3 bulan sebelum Kemenak mencabut, kita udah cabut duluan.
Itu mencabut dari asosiasi.
Iya, mencabut dari reses.
Kita tidak sebatas mengeluarkan izin umroh.
Kita cuma memanggil asosiasi anunya, travelnya.
Dikeluarkan dari asosiasi.
Dikeluarkan dari asosiasi.
Itu sudah masyarakat sudah tahu bahwa ini dalam pengawasan penyelenggaraan umrohnya.
Sehingga banyak tidak apa?
Masyarakat jangan sampai menyetor umroh apa uangnya untuk menyelenggarakan ibadah umroh.
Walaupun itu murah.
Karena ini sudah dicabut.
Anda sempat menyinggung skema Ponzi.
Tetapi kalau kita lihat ya, apa namanya, yang sekarang ini walaupun marak pemberitaan tentang penipuan travel travel umroh.
Yang akhirnya banyak tidak berangkat dan lain sebagainya, bahkan menjadi ramai.
Tetapi gairah untuk tetap beribadah umroh tetap tinggi begitu ya di masyarakat.
Nah, masalahnya ini akan menjadi celah bagi travel-travel itu untuk menjual janji-janjinya dengan yang pola murah tadi.
Nah, pengawasan dari asosiasi seperti apa?
Misalnya begini, apakah yang menggunakan skema Ponzi itu masih banyak?
Asosiasi apakah bisa masuk melihat masing-masing travel itu menggunakan skema apa dalam pembiayaannya.
nanti kita ulas lebih lanjut ya pak
Kita akan jeda terlebih dahulu.
Prime News segera kembali dengan ulasannya.
Semangat berapi-api dengan usulan pansus memang diapresiasi.
Tapi rupanya tadi menjadi yang disampaikan oleh Pak Sodik Mujahid ya.
Bahwa pansus ini akan justru bukan solusi yang tepat dalam waktu dekat.
Karena dia akan proses politik yang panjang kan.
Dia juga tahu soal itu.
Nah, bagaimana Bu soal pansus ini?
Jadi memang apakah memang cukup satgas saja yang kemudian usulkan ke presiden?
Bentuk satgas dengan cepat untuk bisa.
Kalau masukan ke.
Presiden itu kita akan sampaikan karena itu memang amanah yang kita terima ya kemarin.
Kalau pansus juga sebetulnya bukan langkah politik yang diambil oleh PDI Perjuangan.
Jadi ini usulan Bang Arteria Dahlan aja nih?
Iya, karena mekanisme dan lain-lainnya kan panjang.
Betul seperti kata Pak Sodik, itu memakan waktu.
Dan kita sebetulnya ada usulan bagaimana kalau kita bikin rapat gabungan di DPR.
Jadi rapat gabungan maksudnya antar komisi.
Karena Komisi 3.
Ini kan ranahnya kejaksaan kepolisian.
Mungkin juga aliran dananya kita bisa minta bantuan pengawasan dari teman-teman di Komisi 11.
Di Komisi 8 tentang mekanisme pengawasan umroh itu sendiri.
Rapat gabungan ini memang skemanya ada tidak di
Ataukah harus disebut pansus tadi itu?
Kalau pansus kan terikat sifatnya.
Kalau rapat gabungan antar komisi kan bisa lebih fleksibel.
Tapi poin terbesarnya tetap kita menjadi fungsi pengawasan di DPR-nya ini.
Dibikin lebih agresif.
Ini sebagai respon terhadap kondisi publik yang hari ini memang menanti bagaimana kasus ini diselesaikan.
Jadi solusinya memang satgas itu, Bu, ya?
Baik, Pak Sodik, kalau soal Satgas ini kemudian melibatkan dari asosiasi untuk melakukan pengawasan.
Pengawasan yang ketat menjadi salah satu poin yang Anda jelaskan tadi.
Bagaimana Anda melihat komunikasi selama ini terjadinya pengawasan-pengawasan?
Yang dilakukan oleh Kementerian Agama dan juga asosiasi ikut turut terlibat di situ.
Terima kasih, Indra.
Saya beri contoh ya.
Kita hargai Kementerian Agama sudah mencabut izin.
Tapi ini adalah pelajaran untuk ke depan.
Tapi untuk saat ini itu tidak jadi solusi.
Karena orang-orang masih ingin umroh.
Orang ingin kembali uang.
Poinnya adalah sekali lagi pengawasan ditingkatkan.
Nah, pengawasan inilah yang saya usulkan dengan Satgas itu.
Dibentuk oleh presiden ya.
Satu dari Kementerian Agama.
Aparat kepolisian dan hukum.
Kemudian dari Asosiasi Haji.
Semacam Himpuri, Ampuh, dan lain-lain.
Inilah yang kita usulkan untuk menjadi satgas itu.
Saya setuju apa sampaikan Bu Dia tadi.
Cukup dengan rapat koordinasi.
Itu adalah mekanisme di DPR.
Ada forum namanya rapat koordinasi.
Misalnya Komisi 8 dengan Komisi
Saya kira ini lebih efektif.
Dan juga tidak terlalu membuang waktu.
Nah, dengan Satgas ini saya harap juga.
Kerjasama antara imigrasi, hukum, kepolisian, asosiasi haji.
Dan Kemendag akan lebih terpadu bersinergi.
Karena selama ini kita menangkap ada sebuah kerjasama yang belum maksimum.
Saya mendapatkan informasi dari 4 asosiasi haji.
Bahwa mereka sudah melaporkan kepada Kementerian Agama.
Tentang fenomena-fenomena yang perlu diawasi ini.
Tapi mungkin lambat penanganannya.
Sehingga terjadilah kasus-kasus besar.
Yang terus berurutan seperti ini.
Empat asosiasi itu.
Apa saja bisa disebutkan, Pak?
Kalau sudah dalam bentuk.
Itu kami DPR sudah mewanti-wanti.
Sebelum terjadinya kasus First Travel.
Tapi sekarang kan muncul lagi.
Abutur dan lain-lain ya.
Kita sekali lagi mengharapkan sebuah satgas yang bekerja lebih efektif.
Ada travel yang menjual harga lebih murah.
Ada travel yang menjual dengan pola Ponzi.
Termasuk adalah proses akreditasi yang jangan hanya sebatas administratif.
Itu travel-travel bermasalah mereka lulus akreditasi loh.
Ada keluhan dari travel-travel.
Yang dapat izin dikejar-kejar.
Tapi yang tidak dapat izin.
Itu mereka jalan dan melakukan.
Melakukan katakanlah penipuan seperti ini.
Inilah pengawasan yang lebih kita inginkan dari Kementerian Agama.
Beserta tim oleh Satgas tersebut.
Memang apakah memang pernah ada kemudian asosiasi yang sudah mengingatkan fenomena persoalan seperti ini ya?
Jauh-jauh hari kepada Kementerian Agama dan benarkah respon dari Kementerian Agama memang kurang cepat?
Kurang responsif terkait dengan hal ini.
Jadi kita ini selalu melakukan komunikasi dengan Kementerian Agama tentang penyelenggaraan umroh.
Bukan 1-2 tahun aja.
Tapi sudah berkelanjutan.
Informasi-informasi yang berkembang di lapangan tentu kita sampaikan.
Ke Kementerian Agama tentang adanya travel yang melakukan sistem MLM.
Kita sudah sampaikan.
Tapi Kemenak ini tentu penyampaian kita tergantung bagaimana Kemenak sendiri mau diselesaikan atau mau dibiarkan.
Karena kalau dibiarkan itu akan berkelanjutan terus menerus.
Tidak akan selesai.
Ada lagi nanti lain-lain.
Ini makanya harus dicegah.
Dari awal ini sistem harus dilaksanakan.
Makanya Kemenag sekarang dia bentuk.
Karena kalau misalnya kemudian menemukan jamaah yang terlantar.
Itu kan bukan pencegahan dari hulu ya.
Tapi sudah terjadi di tengah persoalan.
Nah, mencegahnya bagaimana?
Mencegah banyak yang.
Menjual harga murah ya.
Dengan mengiklankan baik di.
Itu perlu diawasi.
Iya, itu perlu diawasi.
Ketika sudah ada harga murah dan tidak sesuai dengan standar.
Standar PMI yang ditetapkan oleh pemerintah.
Harga referensi yang ditetapkan oleh PMA nomor 8 2008.
Begitu itu di luar, di bawah harga yang telah ditetapkan.
Kita akan panggil bagaimana kok bisa laksanakan dengan harga yang begitu minim.
Melaksanakan dengan sesuai dengan PMA.
Tentu di PMA itu mengatur hotelnya di Mekah, di Medina.
Jangan-jangan sampai harga ini biasa di atas.
Kalau terlalu murah juga bisa sampai 3 kilo.
Dari ini kan tidak sesuai dengan jaraknya dari Masjidil Haram.
Itu perlu kita atur semuanya.
Sehingga Kementerian Agama tentu selalu berkomunikasi dengan asosiasi.
Dalam pelaksanaan penyelenggaraan ibadah umroh ini.
Baik, Bu, ini kan sebenarnya langkah-langkah apa namanya politik apa pun yang diambil begitu ya.
Selain proses hukum yang masih berjalan.
Tapi langkah-langkah dari sisi politik yang diambil ini.
Poinnya adalah menjawab persoalan jamaah yang menjadi korban sekarang.
Kan intinya seperti itu.
Nah, kalau kemudian katakanlah tadi ada satgas.
Kalau pansus tadi kan sudah sempat menjadi perbincangan bahwa itu proses politiknya panjang.
Dan itu usulan dari Bang Arteria saja.
Kalau soal Satgas, ujungnya bagaimana ini ketika itu bekerja dan dibentuk misalnya.
Terus itu bekerja dan ada, bisa menjawab persoalan jamaah yang sekarang ini.
Bukankah Satgas itu juga sifatnya mencegah?
Untuk next time, untuk selanjutnya.
Nah, bagaimana Satgas ini bisa menjawab tadi?
Kita kan PMA ini kan nantinya akan menyaring.
Sebenarnya saya sih usulan saya salah satunya adalah bikin audit lah.
Jadi mana sih travel yang masih bisa menyelenggarakan atau tidak?
Kementerian Agama hari ini harus melakukan audit travel.
Yang sudah tidak diumumkan ke masyarakat.
Nah, ini kan ada satu mekanisme.
Seluruh travel itu?
Seluruh travel dong.
Audit di seluruh travel.
Dan mekanismenya bagaimana itu yang harus dipikirkan oleh Kementerian Agama.
Dan kedua, publik itu terinformasi.
Ya kan, travel mana sih yang masih layak atau tidak.
Itu bagaimana sampai ke kampung-kampung informasi.
Hasil audit ini bisa tersosialisasi ke publik dan publik terinformasi dengan baik.
Bahwa mereka bisa mengakses misalnya ada seorang yang mau berangkat dengan menabung uang tertentu misalnya begitu kan.
Tapi kemudian bisa mengecek website tertentu.
Website yang mungkin disediakan oleh Kementerian Agama.
Hasil audit dari travel travel ini mampu atau tidak.
Maksudnya begitu, Bu ya?
Umroh ini kan ada kuota ya.
Oh, tidak ada.
Nggak ada kuota batasannya.
tidak ada kuota batasannya
Tapi kalkulasinya kan Kementerian Agama ini harus paham juga pelayanan standar itu kan berhubungan dengan batasan.
Karena kalau tidak berbatas ini kan juga siapa pun bisa melakukan apa pun.
Ini kan tidak akan susah juga di pengawasannya.
Nah, sistem pengawasan yang dibangun sekarang memang akan melakukan penyaringan untuk yang ke depan.
Tapi juga yang hari ini adalah bagaimana penindakan.
Saya ingin juga penindakan ini dibuka seluas luasnya.
Ini siapa aja yang terlibat.
Ini harus dihukum setimpal gitu.
Karena kalau negara gagal melakukan sanksi, memberikan sanksi, tren ini akan terus.
Terus akan muncul terus.
Terus akan muncul.
Nah, bagaimana ini yang harus dikerjakan sekarang?
Tapi bagaimana dengan sudut pandang kembali pertanyaan saya tadi?
Sudut pandang kepada.
Para korban.
Jamaah korban ini.
Dengan adanya Satgas.
Dengan adanya PMA tadi dan lain sebagainya.
Untuk menjawab yang persoalan sekarang ini.
nanti kita akan mulai lebih lanjut ya
setelah itu kita tetap lagi berani

Kita kembali ke Pak Sodik ya.
Saya ingin kembali ke Bu Diah sedikit saja.
Bu Diah, tadi kembali ke pertanyaan saya.
Jadi langkah langkah yang diambil Satgas.
Entahkah itu melalui PMA yang sudah dibentuk juga.
Intinya menjawab persoalannya sekarang itu bagaimana korelasinya?
Dengan adanya satgas tadi itu misalnya.
Ya, fungsinya lebih investigatif.
Setelah terinvestigasi bagaimana kemudian?
Nah, itu harus.
Poinnya kan hari ini uang itu masih ada atau tidak.
Dari travel yang dicabut itu?
travel yang dicabut ini
Yang bermasalah ini?
Kan karena kan masih punya aset dan lain-lain.
Itu kan ada juga motif orang.
Udah nggak apa-apa saya di penjara sekian tahun keluar kaya lagi.
Dinyatakan pilot saja begitu ya?
Menyatakan pailit uang nggak balik ke nasabah gitu.
Uang nggak balik ke jemaah.
Itu yang dihindari.
Jadi tidak boleh dengan mudah dinyatakan pilot dulu begitu menurut Anda?
Dan itu harus ada tim investigasi.
Jemaah justru tanggal 14 ini travel-travel itu dinyatakan pailit.
Sehingga tidak bisa dikembalikan lagi.
Oleh Kementerian Agama maksudnya?
Maksudnya melalui referensi Kementerian Agama begitu?
Oleh pengadilan lah.
Nggak bisa berangkat umroh lagi dia. Oke. Iya.
Itu dinyatakan pailit, diputuskan pailit.
Dan orangnya dihukum.
Tapi sementara uangnya masih beredar investasi di mana mana.
Punya aset di mana-mana.
Jadi orang tetap kaya walaupun penjara. Nah, itu dia.
Sementara jamaahnya nggak jadi berangkat.
Itu gitu loh.
Jadi justru fungsi investigatif ini.
Yang kita harapkan.
Ini siapa saja sih yang terlibat gitu.
Dan aset itu ada di mana.
Kita ingin itu dikembalikan supaya.
Ya itu tadi, jemaah kan yang ada udah bayar utuh.
Tapi kan ada juga yang baru sebagian.
Nah, mereka juga ada yang masih mau.
Udah kita kasih tambahan uang lah.
Nah, ini yang kita upayakan gitu.
Jadi korban ini nomor satu lah di prioritas.
Sudut pandang korban ini.
Makanya dari tadi saya ingin mengulas ke arah sana.
Bagaimana Pak Sodi kemudian ini bisa mendorong langkah-langkah yang diambil?
Nanti baik oleh Komisi 8.
Dan juga mungkin bersama dengan pemerintah.
Lebih sudut pandangnya kepada korban ini diutamakan dulu.
Karena tindakan hukum tentu saja pasti akan diambil.
Kepada mereka yang menjadi pelaku.
Atau travel-travel yang bermasalah ini.
Begitu Pak Sodik.
Ya, seperti saya katakan di awal tadi,
Ada tiga pekerjaan utama.
Dari Satgas ini.
Mendorong proses penyelesaian.
Dari travel-travel yang sudah diberhentikan.
Yang harus cabut izinnya.
Ya, ini dipantau.
Agar betul-betul terjadi keadilan kepada para calon jamaah.
Seperti yang katakan Bu Diah tadi.
Jangan sampai ada proses keputusan pailit.
Sehingga jamaah betul-betul dirugikan.
Ini tugas utama dari Panja, maaf, dari Satgas itu.
Memantau, mendorong proses penyelesaian.
Yang sudah cabut izinnya. Yang kedua.
Adalah meningkatkan pengawasan. Ya.
Yang lebih proaktif. Saya katakan.
Kan tadi Satgas ini bikin.
Ada yang menjual.
Lebih murah panggil.
Dipanggil ya. Ada.
Yang jamaahnya mencurigakan.
Ribuan meledak, panggil.
Bagian dari kerja.
yang datang ke saluran
Dan juga.
Pemantauan Satgas.
Termasuk yang ketiga adalah tindakan-tindakan ya kepada travel-travel yang dicurigai tadi.
Mungkin sekarang dianggap lambat, maka dengan Satgas ini ketika proses investigasi sudah menemukan bukti-bukti, langsung ditindak.
Bagian dari penindakan, bagian dari kerja Satgas adalah peningkatan kinerja pengawasan.
Di Kemenag ada proses akreditasi, ya, itu bagiannya.
Dan yang terakhir, kerja dari Satgas, saya katakan tadi adalah meningkatkan edukasi dan sosialisasi kepada calon jamaah.
Ini travel bermasalah, ini travel bermasalah, hati-hati dengan harga, hati-hati dengan Ponzi ya.
Empat kerjaan inilah yang kita harapkan dari Satgas dengan pengawasan gabungan Komisi 8 dan Komisi 3.
Oke, baik. Saya ke Pak Tauhid sekarang. Pak Tauhid, tadi kan kita bicara soal travel bermasalah.
Anda kan yang ada di asosiasi tentu yang paham.
Betul ya, yang bermasalah itu seperti apa.
Karena dari tadi kita bicara travel bermasalah.
Bermasalah itu seperti apa sih?
Sempat disinggung tadi soal murah.
Karena murah biasanya potensinya besar untuk melakukan sebuah penipuan ya, penipuan yang dilakukan begitu.
Tapi selain itu apa begitu Pak?
Bermasalah itu seperti apa?
Karena misalnya mereka tetap sudah berangkat, sudah berada di bandara, kata tadi Anda singgung begitu kan, tapi nggak jadi berangkat.
Tapi alasannya mereka percaya.
Akhirnya yakin udah ada tiketnya kok.
Nah, ciri-ciri yang detailnya Pak, supaya orang bisa teredukasi dengan baik tadi.
Mereka tidak semua tahu tentang Ponzi, tidak tahu semua tentang ini.
Pokoknya saya ke store uang, saya berangkat.
Dan ada yang meyakinkan biasanya melalui pembimbing-pembimbing umatnya.
Sehingga mereka yakin walaupun itu murah.
dan ini mereka yakin akan tetap berangkat
Bagaimana Pak ciri-cirinya?
Jadi di Kementerian Agama itu ada yang namanya lima pasti.
Keberangkatannya.
Ini yang banyak bermasalah.
Tidak pasti keberangkatannya.
Ini yang banyak masalah.
Tidak pasti keberangkatannya karena Tanggal pasti keberangkatan tidak pasti. Tidak jelas.
Karena dia menyetor satu tahun sebelumnya berangkat tahun depan.
Tahun depannya itu entah kapan tidak pasti.
Ini yang sudah menyalahi lima pasti.
Kemudian kita pasti ada visanya, ada hotelnya.
Pasti ada lima pasti yang kita sosialisasikan.
Alasannya misalnya pihak Saudi sedang error.
Begitu itu masuk akal tidak, Pak?
Itu bisa terjadi.
Pihak Saudi KBSA error dalam mengeluarkan visa bisa terjadi.
Tapi itu dalam 1-2 hari selesai.
Kayak beberapa hari ini visa di kedutaan ada error, itu cepat diselesaikan.
Sehingga Kalau
Misalnya errornya baru diketahui setelah mau berangkat bagaimana?
Ya itu ya bisa gagal berangkat, tapi pada hari selanjutnya bisa diberangkatkan.
Dicarikan seat lagi untuk berangkat.
Artinya itu masih normal?
Ya, masih normal itu.
Karena travel itu menjadwalkan sesuai dengan schedule yang telah ditetapkan.
Misalnya begini nih, ini ada contoh, misalnya contoh nih Pak ya.
Yang sering saya juga alami atau temui di lapangan.
Ada sebuah travel kemudian melihat ini ada jadwal di tanggal tertentu.
Misalnya tanggal 8.
Tapi karena kemudian ada perubahan maju justru.
Bukan mundur, Pak, tapi maju.
Orang jadi semakin yakin nih maju.
Setelah maju mau berangkat ternyata sampai di bandara ditunda.
Nah, itu normal tidak itu kayak
Yang itu sudah tidak normal.
Karena itu penjadwalan kita mulai keberangkatan schedule kita sudah atur.
Schedule dari pesawatnya, ya, itinerary-nya kita udah buat.
Hotel di Mekah dan di Medina kita sudah booking.
Jadi kalau ada.
Kalau sudah hari H mau sudah di bandara harusnya berangkat ya.
Kalau sudah di bandara itu harus mesti berangkat.
Itu kalau nanti dijadikan alasan tidak ada pesawat, tidak ada itu sudah menyangkut masalah penipuan kalau hal seperti itu.
Jadi orang jemaah itu mendaftar suatu travel.
Menyepakati harga yang telah ditetapkan.
Antara travel dan jemaah itu sendiri.
Harga hotel yang sudah dipastikan.
Hotelnya itu sudah dipastikan hotel apa.
Dipakai di Medina.
Hotel apa yang dipakai di Mekah.
Pesawat apa yang dipakai.
Itu sudah terjadwal.
Tapi bukankah biasanya begitu tuh pilihannya ada tiga misalnya atau empat gitu.
Jadi tidak pasti yang hotel itu.
Itu aneh tidak?
Kita sebelum memberangkatkan jemaah itu.
Kita sudah atur itinerary-nya.
Itinerary-nya itu misalnya dia pakai hotel bintang 5.
Maka pada suatu kejadian bintang 5 penuh dia harus di upgrade ke bintang.
5 juga tidak boleh downgrade kalau ada permasalahan di Saudi.
Tapi jarang yang terjadi hal demikian.
Karena travel yang mempunyai kredibilitas itu begitu berangkat jemaahnya dia sudah hotelnya sudah jelas.
Iya, sudah fix.
Visanya udah jelas.
Kemudian hotelnya, transportasinya, semua harus jelas.
Jadi jangan mau berangkat baru nyari hotel, nyari tiket pesawat, itu tidak.
Maksud saya jangan sampai kemudian menjadi hal yang traumatik bagi orang ketika mau mendaftar.
Travel yang kredibel begitu.
Tapi ketika mau mendaftar harga di atas 20 standar itu misalnya.
Kemudian, tapi kok hotelnya pilihannya ada tiga nih.
Itu belum berarti penipuan ya?
belum berarti begitu ya
Masih semacam setaraf dia.
Oh, setaraf ya.
Karena biasa hotel bisa aja agent di Saudi itu full.
Kita harus pindahkan ke hotel yang setara ya.
Tapi harus kita cari yang setara.
Baik, singkat saja penutup dari Bu Dia.
Bagaimana Bu Diah ketika
Pengawasan itu memang tidak hanya.
Hal ini agar bisa sampai ke langsung mungkin presiden langsung turun tangan kali ya.
Presiden memberikan respon pasti ditunggu ya.
Ditunggu oleh masyarakat.
Tapi tadi menyambut Bapak ini apa?
Pak Tauhid ini pengawasan itu.
Itu jangan hanya normatif.
Karena ini kan kita bermain di pasar yang bergerak.
Suka nggak suka ini kan masuk ke dalam dimensi bisnis.
Kan terkalkulasi berapa sih hotel di Madinah yang bintang 3.
Artinya detail ya?
Harus detail ya.
Pengawasannya harus detail.
Ya kan artinya kalkulasi.
Kalau misalnya kita mau mendetek penipuan tadi.
Itu Kementerian Agama misalnya dia juga harus punya pengawas sampai di Tanah Suci.
Jadi hotel-hotel ini kan jumlahnya nggak ribuan.
Mekah itu seberapa besar sih?
Hotel bintang limanya berapa sih?
Kan di Madinah pun begitu.
Nah, ini dia harus sampai ke on practical gitu loh.
Pengawasan itu sampai ke tataran praktis gitu.
Jangan cuma normatif 20 juta, kan ini mata uang juga bergerak.
Bisa jadi rate-nya bulanan.
Nah, itulah menurut saya harus masuk rasionalisasi pasarnya juga ada.
Kita lihat nanti harapan agar segera terselesaikan terutama untuk persoalan yang menimpa jamaah yang sekarang ini ya.
Karena saya yakin mungkin kalau soal pencegahan-pencegahan itu akan ada sistem yang jauh lebih baik dan ini menjadi pelajaran yang baik.
Tapi ada juga jawaban bagi solusi jamaah yang sekarang ini.
Menuntut agar tanggal 14 nanti mereka tetap bisa diberangkatkan. Begitu ya.
Oke, terima kasih saya ucapkan sekali lagi karena waktu yang terbatas, Budia Pitaloka, Pak Tauhid, dan dari luar studio yang mau meluangkan waktu untuk kami, Pak Sodik Mujahid, Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI.
Selamat malam Ibu dan juga Bapak-bapak.
Prime News akan segera kembali setelah jeda berikut ini. Ya.